Aku sudah tidak ada artinya lagi. Tidak ada lagi artinya. Aku hidup tidak ada.
Kamu baik-baik aja, nak.
Iya, Bu. Ini Firman.
Firman gak becus menjaga ibu dan Hamidah.
Firman benar-benar anak yang tak berguna, Bu.
Firman menyesal, Bu.
Ibu sudah maafin kamu, Firman.
Pasti, pasti ini semua gara-gara Bapak.
Pasti gara-gara dia kan?
Dia yang telah membuat Hamidah diperkosa, Bu.
Dia ingin menjual ibu, kan?
Dia benar-benar manusia setan.
Tidak pantas dipanggil bapak.
Aku bersumpah.
Aku akan membalas ini semua.
Aku akan membunuhnya, Bu.
Aku akan membunuhnya.
Sampai di badan pada pegal semua.
Sialan, lari ke mana dia?
Dicari ke mana-mana juga nggak ketemu.
Hilang deh duit gue.
Udahlah, cari aja yang lain.
Yang lebih muda dan lebih cantik daripada Marni.
Emang cari yang lain nggak pakai duit?
Kita harus mengumpulkan modal, Ina.
Duit, duit, yang penting duit.
Kalau kita sudah banyak duit,
Ngumpulin perempuan berapapun.
Bener juga ya, Bang.
Terus, bagaimana cara kita mendapatkan Marni, Bang?
Dia pasti pulang ke rumahnya.
Kita suruh dia kerja.
Ide yang bagus tuh, Bang.
Pasti karena dia.
Ya Allah. Masya Allah, Hamidah.
Kenapa bunuh diri, Nak?
Kamu jangan tinggalin ibu, nak.
Supaya arwahnya tenang, Bu.
Mida itu nggak mati.
Dia cuma tidur kok.
Dia cuma tidur.
Nanti juga dia bangun.
Nanti juga dia bangun.
Mida, jangan mati, Mida.
Pergi.
Padamu, Mida.
Tapi semua ini sudah terjadi.
Malu tuh diliatin orang nih.
Ih, udah dong ah.
Cengeng banget sih.
Yang udah mati ya udah.
Emang kalau ditangisin bakal balik lagi apa?
Kalau kamu tidak suka di sini.
Kamu boleh pergi.
Biarkan aku di sini bersama Mida.
Maafkan Bapak, nak.
Setelah apa yang terjadi.
Kamu baru tahu kalau kamu salah, Sultan.
Tahu tidak?
Kalau anak kamu ini mati bunuh diri gara-gara diperkosa orang.
Dan itu gara-gara kamu.
Semua gara-gara kamu, Sultan.
Kamu sudah membuat hidup kami menderita.
Keparat kamu, keparat, Sultan.
Aku salah apa?
Aku salah apa?
Kenapa kamu tidak pernah mencintai aku?
Kenapa kamu tidak berusaha?

Aku siap menebus segala kesalahanku selama ini.
Maafkan aku memang bersalah.
Pergi, pergi dari sini.
Aku tidak mau.
Aku tidak mau melihat mukamu lagi.
Dan aku sudah berusaha menyesali semua ini.
Tapi kamu tidak mau memaafkan aku.
Aku akan pergi dari sini.
Ya, pergi, pergi, pergi.
Tidak kuat menghadapi cobaan ini.
Sendirian, ibu sudah tidak kuat.
Siapa kamu? Kamu
Kamu mau apa?
Yang tidak pernah terampuni.
Sekarang, lu terima pembalasan gue, tahu?
Mau melawan bapakmu?
Bang Sultan, aku mohon jangan, Bang.
Mau melawan bapakmu?
Bang, jangan, Bang.
Jangan, Bang Sultan.
Firman, kamu telah membunuh ayahmu, nak.
Bang Sultan, Bang Sultan, aku mohon jangan mati, Bang.
Firman! Batu.
Bukalah, buka. Terimalah.
bantu melalui batu batangku
bagaimana itu bisa berhasil
bagaimana itu bisa berhasil
bagaimana itu bisa berhasil